MK terbelah dalam menolak gugatan terkait permohonan uji materi yang diajukan sejumlah pegawai KPK.
Terkait sah atau tidaknya hak angket DPR terhadap KPK.
Dengan putusan ini, MK menyatakan KPK masuk dalam ranah eksekutif.
Karena itu DPR dinilai berhak menggunakan hak angket terhadap KPK.
Kami mengulasnya malam hari ini bersama dengan Tama Satria Langkun.
Yang merupakan peneliti dari Indonesia Corruption Watch.
Mas Tama.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Ferry Amsari, peneliti Pusako dari Universitas Andalas.
Melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Ferry.
Malam Mas Indra.
Baik, jelas ya Bang Ferry.
Baik, saya akan mulai ke Mas Tama terlebih dahulu.
Kalau melihat hasil putusan MK hari ini, terutama dengan background.
Adanya upaya pencabutan gugatan juga oleh beberapa pemohon ya sebenarnya.
Bagaimana Anda melihat terutama terkait komposisi juga hakim?
Dissenting opinion, berbeda pendapat.
Yang pertama tentu ini sesuatu yang sudah kita bisa prediksi jauh-jauh hari.
Jadi Nggak heran.
Jadi ICW kan sebetulnya juga menjadi salah satu pemohon ya.
Mungkin ada Pak Busro Mukodas, ada teman-teman dari LBHI.
Dan beberapa teman teman lainnya menjadi pemohon.
Yang kita mohonkan terkait dengan tadi bagaimana kemudian kewenangan DPR.
Dalam angket digunakan kepada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Nah, sedari awal kita lakukan prosesnya.
Tapi di tengah jalan kemudian kita mencabut.
Kenapa kemudian kita mencabut?
Salah satunya adalah informasi terkait dengan.
Dugaan lobby-lobby yang dilakukan oleh Ketua MK dengan anggota DPR.
Yang tentu saja kita akan melihat ada banyak potensi konflik kepentingan.
Kemudian pertimbangan tidak objektif dan lain sebagainya.
Itu kemudian menjadi alasan dan landasan bagi kita untuk melakukan pencabutan.
Nah, dalam konteks mencabut tentu saja konsekuensinya adalah.
Perkara yang kemudian sedang kita gugat, permohonan yang kita sampaikan kepada MK juga dihentikan.
Nah, dalam konteks ini ternyata sisi lain juga selain ada ICW dan koalisi Selamatkan MK.
Ada juga dari KPK sendiri wadah pegawai.
wadah pegawai kpk
Dan wadah pegawai KPK.
Tidak mencabut yang kemudian hari ini diputuskan.
Nah, yang kemudian hasilnya ya seperti itu.
Jadi kalau kemudian hasilnya seperti itu sudah bisa terprediksi.
sesuai kekhawatiran icw dan lain lain
Kekhawatiran yang lain.
Kemudian kan kekhawatiran ini bukan tanpa alasan.
Pertama, informasi tersebut juga sudah tersebar di sejumlah media.
Dan kemudian juga tidak dibantah terkait dengan bahwa betul telah terjadi pertemuan.
Kemudian hal lain juga kita perlu pertimbangkan adalah keterangan dari anggota DPR itu sendiri.
Pak Desmond Maesa pada waktu itu mengatakan bahwa lobby lobby itu bukan cuma sekedar lobby.
Tapi ada yang ditukar menurut keterangan Pak Desmond di sejumlah pemberitaan.
Pertama terkait dengan undang-undang kewenangan angket yang sedang diujikan.
Kemudian yang satu lagi adalah hal-hal lain juga.
Itu yang kemudian disampaikan oleh Pak Desmond.
Nah, artinya ketika itu kemudian jadi dugaan dugaan yang menurut kita akan mengkhawatirkan dalam konteks putusan.
Dan hasilnya adalah Pak Arief dilaporkan ke Dewan Etik pada waktu itu.
Dan Dewan Etik memutuskan yang bersangkutan terbukti melanggar etik.
Kemudian kena sanksi ringan, teguran ringan.
Nah ini yang kemudian buat kita sebetulnya sudah menggenapi.
Dugaan kita terkait dengan kita harus mencabut sepertinya di jauh-jauh hari ya terkait dengan putusan.
Apalagi mungkin kalau Anda melihat ada komposisi 5-4 begitu ya, 5 setuju dan 4 tidak setuju.
Baik, saya dari kajian hukum tata negaranya seperti apa, Bang Ferry?
Anda melihat bahwa kemudian MK akhirnya memutuskan bahwa KPK ini masuk ranah eksekutif.
Yang kemudian artinya bisa menjadi obyek angket oleh DPR.
Kalau.
Saya melihatnya dari dua hal.
Satu, bahwa ada kedangkalan memahami konstitusi mengenai posisi KPK dalam bangunan ketatanegaraan kita.
Kedua, memang ini bukan soal kedangkalan, tapi soal transaksional.
Satu, soal kedangkalan memahami konstitusi itu.
Bahwa kalau dilihat hakim konstitusi mayoritas memandang bahwa KPK adalah bagian dari eksekutif.
Jujur saja itu teori sudah sangat lama ya.
Teori yang dikemukakan tahun 1700.
Mengenai cabang-cabang kekuasaan itu hanya tiga, eksekutif, legislatif, dan yudikatif.
Tentu saja ketika hakim konstitusi mayoritas bertanya.
KPK itu di bagian mana di antara tiga, arahnya akan menunjuk eksekutif.
Sehingga legislatif berhak kemudian menilai kinerjanya.
Tapi itu teori yang sudah sangat lama, sudah jompo sekali ya.
Nah, teori yang terbaru soal pembagian kekuasaan negara.
Itu berkembang dan dianut oleh pelaku perubahan konstitusi kita.
Salah satu teorinya menyebutkan bahwa.
Selain tiga itu terdapat lembaga lain, yaitu lembaga yang independen atau lembaga yang berintegritas.
Nah, lembaga inilah yang kemudian melahirkan lembaga-lembaga baru seperti KPK, Komisi Yudisial,
Komisi Pemilihan Umum dan lain-lain.
Karena lembaga-lembaga seperti itu tidak bisa kemudian disetarakan dengan eksekutif.
Nah, kalau kemudian KPK disetarakan dengan eksekutif,
Tentu KPU akan dapat.

tentu kpu akan dapat membuatnya lebih beragam

Komisi yang menyelenggarakan pemilihan umum.
Sebagai wasit ya.
Tanggung jawab kepada peserta.
Demikian juga dengan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Mereka mau membenahi lembaga legislatif, kok bertanggung jawab kepada lembaga legislatif kan?
Jadi sepertinya ada kedangkalan memahami konstruksi bangunan ketatanegaraan.
Yang dirancang oleh.
jadi mereka juga bisa melakukan perubahan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Tapi saya menduga para hakim konstitusi tidak sebodoh itu.
Jadi bukan kedangkalan ya?
Besar yang memahami konstitusi.
Sehingga mereka mungkin saja tahu teori-teori baru ini dan bangunan konstitusi baru kita.
Jadi saya lebih menduga bahwa memang ada proses transaksional.
Karena fakta membuktikan.
Di Dewan Etik terbukti ada pertemuan.
Lalu kemudian ada anggota DPR yang menyatakan pertemuan itu.
Bicara soal transaksi pertukaran, tukar guling antara masa jabatan.
Dan salah satunya kasus angket KPK.
Dan inilah bukti terbaru melalui putusan ini bahwa memang proses transaksi itu ada.
Baik, jadi kalau misalnya Anda melihat keluarnya putusan ini yang disetujui oleh 5 hakim ya.
Karena tidak semua hakim setuju, 5 hakim menyetujuinya, bisa dikatakan ini sebuah kedangkalan.
Tetapi Anda kemudian justru merasa tidak yakin karena mereka ini adalah hakim hakim konstitusi.
Anda menduganya lebih kepada transaksional.
Tapi kalau katakanlah transaksional, sementara kasus yang.
Kemudian diuji materikan ini atau materi yang diuji materikan ini.
Atau apa yang muncul ke pemberitaan itu adalah terkait hanya satu orang, misalnya di sini.
Bukan misalnya, tapi yang disebut adalah ketua MK di situ, Pak Arief Hidayat.
Ini kan yang menyetujui putusan hari ini ada 5 hakim.
Apakah empat hakim lainnya dari lima yang setuju soal putusan ini mereka ikut kemudian diduga transaksional?
Apakah itu fair, Bang Ferry?
Transaksi itu kan bisa saja terjadi karena memang.
Sudah ada putusan 4-4 dan ada satu suara yang menentukan segalanya.
Nah, sehingga kemudian bisa saja satu ini menjanjikan banyak hal.
Yang kemudian bisa mempengaruhi situasi apakah hak angket itu bisa dilakukan terhadap KPK atau sebaliknya.
Nah, itu di sana menurut saya kondisi transaksionalnya.
Saya tidak ingin menuduh ada empat hakim lain yang kemudian terlibat dalam proses transaksional ini.
Tapi bisa saja transaksi itu dimainkan melalui satu suara.
Karena posisinya memang komposisinya 5-4 ya, 5 banding 4 ya.
Tipis sekali ya.
Kalau kita lihat pernyataan dari siapa namanya pimpinan KPK Laude M. Syarif tadi ya, Bang Tama.
Mengatakan memang menghormati.
Normatifnya begitu, menghormati putusan MK.
Karena ini putusan pengadilan.
Tetapi kemudian menyinggung soal ada hal yang inkonsisten atau tidak konsisten.
Putusan hari ini dengan putusan putusan MK lainnya yang menyinggung tentang KPK.
Bahwa KPK disebut bukan lembaga eksekutif.
Ada empat putusan lainnya menyebutkan seperti itu.
Hari ini putusan menyatakan KPK adalah bagian dari eksekutif tidak konsisten.
Bagaimana Anda melihat?
Hari ini saya melihat bahwa ada permasalahan yang sangat serius di MK.
Beberapa putusan putusan di luar hal ini pun juga ada yang kita lihat itu inkonsisten dengan putusan putusan sebelumnya.
Ini yang kemudian kan menjelaskan bahwa ini ada masalah yang sangat serius.
Kenapa kok bisa bisanya putusan putusan tersebut kok malah inkonsisten?
Padahal diputuskan dalam lembaga yang sama.
Lain halnya kemudian kalau ada disparitas dalam putusan putusan di luar dari MK.
Misalnya ada pengadilan di tingkat pertama, tingkat kedua ya.
Yang kemudian seperti pengadilan umum.
Nah, itu yang kemudian kita lihat.
Kita sendiri misalnya dalam permohonan kita.
Teman-teman koalisi dalam permohonan juga kita minta kepada.
Kepada apa namanya?
Alasan beberapa putusan sebelumnya mengatakan bahwa.
KPK itu dianggap penting secara konstitusional.
Dan termasuk dalam lembaga yang fungsinya berkaitan dengan kekuasaan kehakiman.
Sebagaimana dimaksud oleh pasal 24 ayat 3 Undang-Undang.
Jadi memang sudah disebutkan dalam halaman 200.
Putusan 012, 016, 019.

ini putusan mk tahun dua ribu enam
Ya, persis sekali.
dalam pertimbangan disebutkan seperti itu
jadi dalam beberapa putusan itu mirip sekali
Artinya bukan eksekutif.
Nah, ini yang kemudian jadi persoalan.
Kok sekarang pandangan MK berubah?
Bahwa kemudian menilai KPK sebagai lembaga eksekutif.
Padahal yang kita ketahui bersama.
Tidak ada perubahan revisi undang undang KPK.
Yang kemudian meletakkan KPK sebagai eksekutif.
Jadi dari kewenangannya sama, tugasnya sama.
Yang dikerjakan pun.
Juga tidak jauh berbeda.
Kenapa pertimbangan MK-nya beda?
Kenapa sekarang kok tiba-tiba KPK menjadi lembaga eksekutif?
Nah, kekhawatiran-kekhawatiran tadi memang sudah dijelaskan di awal.
Termasuk juga apa yang disampaikan oleh Bang Ferry tadi ya.
Bahwa dalam konteks transaksional dan lain sebagainya.
Ini juga kita perlu lihat lebih.
Dan kita elaborasi lebih jauh lagi.
Karena kan juga sudah jelas-jelas.
Bahwa Dewan Etik memutuskan Ketua MK melanggar etik.
Jadi yang ini kemudian buat kita akan jadi pertanyaan serius ya.
Karena tadi terlihat bahwa MK hari ini sangat inkonsisten dengan putusan yang dia terbitkan sebelum-sebelumnya.
Nanti kita masuk kalau soal transaksional.
Karena ini menjadi sangat serius kalau transaksional.
Dan kemudian disebut ini menggenapi dugaan dugaan yang ada.
Ini kan bukan soal etik kemudian kan sebenarnya, Mas Tama.
Dari sisi apa namanya pemberantasan korupsi.
Ini menjadi sebuah persoalan yang harus didalami.
Nanti kita ulas lebih lanjut ya setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
KPK tadi menghormati putusan.
Bahwa KPK adalah.
Lembaga, bukan lembaga eksekutif. Ya, ada apa namanya penelitian dari seorang profesor namanya Profesor Zik.
Putusan-putusan hakim, terutama Mahkamah Agung dan Mahkamah
Tadi ya dari pernyataan salah satu.
Peneliti yang menyebutkan.
Ada hal yang menarik.
Nanti kita hubungi lagi ya Bang Ferry Amsari.
Mas Tama, sekarang saya ingin dalami soal transaksional.
Katakanlah memang ada dugaan seperti itu.
Ini kan tidak bisa kemudian menjadi.
Oh, ini menggenapi dugaan kita.
Sampai di situ saja kan.
Ini menjadi hal yang serius karena hakim ketika tukar.
Deal, ada tukar dan lobby.
Dan akhirnya terjadi misalnya pada hari ini.
Dan itu memang terbukti berkaitan.
Bukankah ini sebuah
Kasus korupsi sebenarnya?
Nah, itu yang sebetulnya saya lanjutkan tadi.
Dari Bang Ferry ya.
Kan Ferry mengatakan tadi bahwa.
Ada istilah transaksional yang kemudian.
Saya gunakan tadi bahasa transaksional tersebut.
Nah, dalam pandangan kita kan.
Pada saat koalisi.
Selamatkan MK melaporkan.
Itu kan ada beberapa hal yang disampaikan.
Yang pertama terkait dengan.
Datang ke hotel.
Yang menurut kita tidak proper ya.
Harusnya dia datang ke DPR.
Kalau memang dia bicara soal fit and proper test.
Yang kalau datang ke DPR.
Pasti akan dicatat semuanya.
Ada apa namanya risalah rapatnya.
Sehingga soal akuntabilitas dan transparansi.
Dipertanggungjawabkan.
Tapi ketika datang ke hotel ini kemudian jadi pertanyaan.
Yang menurut saya menarik adalah.
Kesaksian yang disampaikan oleh.
Salah satu anggota DPR.
Yang mengatakan bahwa ada lobby lobby.
Ada janji yang ditawarkan.
Nah, dari konteks janji tersebut.
Ini kan sebetulnya sudah didalami oleh Dewan Etik.
Lagi-lagi Dewan Etik pun juga sebetulnya.
Dalam konteks memberikan putusan kan juga terbelah.
Tidak sama, tidak semua bulat mengatakan bahwa.
Yang bersangkutan dianggap.
Tapi ada juga yang mengatakan tidak ada di sana.
Opinion di sana. Nah, tapi memang lagi-lagi kelemahannya adalah.
Dewan Etik tidak memiliki.
Kewenangan misalnya untuk melakukan pemeriksaan.
Atau seperti upaya-upaya penyelidikan.
Pendidikan misalnya.
Itu yang kemudian memang menjadi sesuatu yang
Lemah sekali yang tidak bisa diperdalam.
Nah, dalam konteks.
Pertemuan tadi yang kita khawatirkan kan.
Nah, dalam undang-undang tindak pidana korupsi.
Itu kan jelas.
Dalam konteks suap misalnya.
Itu kan janji saja sudah bisa dihukum.
Belum terwujud ya?
Ya, sudah terwujud, tapi dalam bentuk janji.
Jadi dalam konteks janji ya.
Bukan dalam konteks janji kan tadi bisa ada uang.
Ada barang. Nah, ini janji saja.
Itu sudah di-mention oleh undang-undang bahwa.
Itu bisa masuk dalam ranah pidana korupsi.
Nah, ini kemudian dugaan-dugaan yang sebetulnya.
Ya ke depan bisa didalami ya.
Memang waktu saat pemeriksaan.
Pada saat teman teman koalisi menyampaikan temuannya tersebut.
Hanya ada satu anggota DPR yang mau bersaksi.
Yang lain-lainnya tidak mau.
Ini yang kemudian kan jadi pertanyaan.
Walaupun anggota DPR tersebut yakin.
Komunikasi dengan koalisi.
Menyatakan di media.
Pun begitu juga dengan pemeriksaan.
Memang mengatakan adanya.
Ada tawar menawar menurut salah satu anggota DPRD. Ada yang disampaikan.
Itu yang kemudian kita perlu garis bawahi.
Tapi kan sampai saat ini pun juga.
Yang kemudian jadi pelapor pun.
Belum dapat putusan etiknya.
Jadi sampai sejauh ini kita hanya melihat.
Informasi-informasi yang berkembang.
Di sejumlah pemberitaan.
Kembali ke Bang Ferry yang sudah tersambung lagi.
Bang Ferry, mungkin bisa Anda lanjutkan tadi.
Ketika melihat ada inkonsistensi.
Terkait dari putusan MK sebelumnya.
Yang menyebutkan KPK bukan lembaga eksekutif.
Tapi kali ini disebutkan sebagai lembaga.
Ya, Mas Indra.
Saya ingin mengutip pandangan Profesor.
Dia mengatakan bahwa.
Kalau terhadap sebuah perkara yang sama.
Hakim agung atau hakim konstitusi itu.
Di setiap putusannya.
Dia memastikan ada sedang permainan di dalam itu, ada permainan.
Di dalam itu.
Sifat putusan MK ini kan.
Dan daya lakunya erga omnes.
Berlaku untuk semua.
Termasuk untuk hakim konstitusi.
Jadi hakim konstitusi sendiri.
Mestinya juga menghormatinya.
Menghormati putusannya yang terdahulu.
Siapa lagi yang
Yang terdepan menghormati putusan MK.
Kalau bukan MK sendiri.
Nah, aneh saja kalau tiba-tiba.
MK kemudian mengabaikan.
Putusannya yang terdahulu.
Kalau kita menggunakan pendapat
Jangan-jangan memang ada.
Dalam putusan itu sehingga.
Membuat hakim konstitusi.
Tidak konsisten dengan putusan.
Putusannya yang terdahulu.
Nah, cerita hakim-hakim seperti ini.
Hakim konstitusi ini kan kebal.
Mereka merasa tidak perlu.
Padahal bangunan konstitusi kita.
Mengatakan ada kuat dugaan.
Bahwa hakim sekalipun.
Itu sebabnya mesti ada lembaga pengawasnya.
Nah, kalau kita lihat.
Putusan MK yang terdahulu.
Dia menghapuskan lembaga pengawasnya.
Nah, saya melihat memang.
Sudah ada kecenderungan.
Suatu waktu akan menyimpangkan.
kewenangan dan kekuasaannya.
Karena ini kemudian disebut final and binding.
Untuk hari ini, putusan hari ini.
Bagaimana Anda melihat
Terkait posisi KPK ke depan, Mas Ferry?
ya kalau ternyata
ada empat putusan
yang kemudian berbeda satu sama lain
kita kemudian berpikirnya yang berbeda satu sama lain
Yang kemudian berbeda satu sama lain.
Kita kan ragu jadinya.
Bahwa KPK itu eksekutif atau bukan eksekutif.
Membingungkan banyak pihak.
Termasuk kita sendiri.
Orang yang mengkaji putusan-putusan MK.
Pihak-pihak yang berkaitan.
Dengan perkara itu, termasuk juga KPK.
KPK bisa saja.
Menggunakan putusan sebelumnya.
Bahwa mereka bukanlah bagian dari eksekutif.
Bisa seperti itu ya?
Bisa dong, karena putusannya semua final and binding kan?
Itu sebabnya peradilan kan harus konsisten ya.
Menjaga marwah putusannya sendiri.
Menurut saya putusan hari ini.
Karena mengabaikan putusan-putusan.
Mereka yang terdahulu.
Bang Ferry, katakanlah misalnya ada ketidakpuasan.
Dan kemudian bukan ketidakpuasan.
Lebih kepada kejanggalan yang dirasakan.
Dalam putusan ini.
Apa yang bisa dilakukan?
Mereka para pemohon misalnya dengan kejanggalan putusan seperti ini?
Kalau hakim konstitusi.
Sudah sesat sebagai pengawal konstitusi.
Satu-satunya untuk pembenahannya.
Adalah dengan melakukan perubahan konstitusi.
Memang tidak ada kejelasan soal.
Duduk kelembagaan KPK.
Padahal menurut teori lembaga
Seperti KPK mestinya dicantumkan.
Di dalam konstitusi.
Kemudian tidak diganggu oleh.
Perubahan undang-undang biasa.
Ataupun dengan putusan hakim.
Yang nyeleneh seperti saat ini.
Jadi satu-satunya upaya.
Membenahi putusan MK.
Adalah melalui perubahan undang-undang dasar.
Dan itu hampir mustahil.
Kalau melihat komposisi politik hari ini.
Makanya kalau mau menjaga
Kita harus memilih.
9 hakim yang betul-betul mampu.
Dan mau menjaga konstitusi kita.
Tanpa ada kepentingan politik apa pun.
Baik, terima kasih Bang Ferry Amsari.
Terkait dengan putusan MK.
Yang menolak gugatan uji materi.
Undang-Undang MD 3 terkait pasal.
Yang menyebutkan hak angket DPR.
Ini kalau kita lihat dampaknya dari putusan ini.
Bisa sewaktu-waktu juga melakukan angket terhadap KPK.
Artinya tidak terhalang lagi.
Bisa melakukan angket terhadap KPK.
Yang kemudian dikhawatirkan bisa saja.
Bahwa KPK nanti akan menjadi semakin.
Apa bisa semakin kendor?
Semakin loyo begitu karena bisa diangket oleh.
Yang pertama tentu.
Kita juga akan mendalami putusan MK ini.
Karena kan baru hari ini.
Belum ada semacam kajian.
Maupun eksaminasi terhadap putusan tersebut.
Tapi yang pasti kita akan dalami.
Dan kita akan lihat misalnya dampak-dampaknya.
Nah, tapi yang sekarang saja.
Yang sebetulnya sudah terlihat adalah terkait dengan tadi.
Kenapa orang kemudian melakukan uji material?
Itu kan karena ada kebingungan di sana.
Boleh nggak DPR mengangket KPK?
Ternyata putusan itu keluar.
Bocoran rekomendasi sudah mulai.
Bergulir di publik. Ini kan juga artinya.
MK tidak menjawab terkait dengan.
Apa namanya, kebutuhan.
Publik pada waktu itu.
Nah, ini yang kemudian juga kita perlu.
Soroti lebih dalam sebetulnya.
Jadi memang kita tetap masih menyesalkan.
Terkait dengan putusan ini karena.
Kita anggap putusan ini inkonsistensi dengan putusan MK yang lainnya.
Oke, baik. Terima kasih.
Mas Tama atas ulasannya untuk topik.
Terkait dengan putusan MK malam hari ini.
nanti kita akan berbincang lagi dengan
Terkait topik yang lain.
Tapi Prime News akan segera kembali nanti dengan informasi.
Di segmen selanjutnya.
Badan Legislasi DPR dan Kementerian Hukum dan HAM.
Telah menyepakati penambahan satu kursi wakil ketua DPR.
Dan 3 kursi wakil ketua MPR.
Prime News segera kembali.